Iya, Kang. Terima kasih ya sudah nganterin saya pulang ke ruko saya teh bengkel bukan.
Ke rumah Bumina Cekeket ya. Akang Ewok, ini mah sebenarnya jujur ya, dari hati saya yang paling
Dalam tadinya teh niat saya teh sebenarnya nganterin Akang Ewok tuh ke rumah saya gitu.
Ya, supaya saya bisa rawat. Tapi kumaha ya, tidak ada siapa-siapa di rumah Neng Keti Ratu Endorse.
Waalaikumsalam. Hai Boy. Boy, kamu hari ini udah nelfon papa belum sayang? Belum sih, Ma.

Jadi khawatir, Boy. Ya mungkin aja papa itu lagi sibuk, mah.

Biar papa tuh bisa konsen.
Ya udah deh, ntar kamu tinggal kabarin mama ya sayangnya.
Kalau misalnya aku SMS papa, pasti nanti handphonenya on.
Langsung dibaca kali ya SMS-nya.
Aduh, Non. Itu yang tadi teh siapa?
Ih, kayaknya dia teh jahat ya.
Reva juga gak tahu, Bi.
Kayaknya sih emang dia tuh agak.
Agak mau cari masalah deh sama aku.
Untung tadi teh sama Surti udah mau Surti ketok tuh.
Pegang sapu sampai mau mental.
Gagangnya jadi gak ada, Non.
Ya, bibi telat datangnya.
Kalau Bibi tuh nungguin Bibi datang.
Mungkin keburu aku KO kali.
Hah? Emang dia.
Dia teh jago pisan gitu, Non.
Dia itu bukan tandingan aku, Bi.
Dia itu bener-bener jago banget.
Apalagi sekarang dia nantangin aku duel.
Aduh, terus gimana, Non? Udah dilaporin aja ke polisi.
Masalahnya dia kan belum ngelakuin sesuatu yang kriminal.
Jadi kita nggak mungkin ngelaporin ke polisi begitu aja.
Dia kan cuma nantangin doang duel.
Jadi pusing kalau begini mah ya, Non.
Bibi jangan khawatir, tenang.
Surti mah selalu tenang.
Tenang-tenang ini sampai hilang ujungnya.
Gara-gara lari naik turun tangga, Non.
Sampai hilang di ujung sapu.
Udah dah, Surti mau lanjut ya ke belakang.
Cewek preman itu ke apartemen kamu?
Ini nih yang aku khawatirin.
Kalau udah punya masalah sama preman.
Nanti bakalan panjang loh.
Tapi ya Boy, aku ngeliat dia tuh kayaknya.
Nggak kayak preman biasanya deh.
Dia itu gak mau fighting sama aku.
Kalau misalnya di jalan raya atau di sembarang tempat.
Dia tuh maunya fighting tuh di tempat yang gak banyak orang lihat.
Atau enggak di atas ring.
Bahkan Boy, dia juga nantangin aku duel loh.
Dan dia juga bilang gurunya itu mau nantangin kamu duel.
Aku juga gak tahu deh, Boy. Aku bingung harus kayak gimana.
Soalnya dia itu kayaknya udah preman yang jaringannya besar banget, Boy.
Dia tahu semua tentang aku, tahu rumah aku.
Nomor telepon aku juga dia tahu.
Dan kemungkinan gurunya itu tuh orang mafia.
Yaudah gini aja deh, Rev.
Nanti aku bakalan ke tempat mereka.
Dan aku bakalan ngomong sama mereka.
Eh, jangan, jangan, jangan, Boy.
Ntar kalau misalnya kamu temuin mereka.
Terus mereka keroyok kamu gimana?
Kamu tenang aja ya.
Di tempat umum atau nggak di apartemen kamu.
Dia kan pengennya berantemnya tuh di atas ring kan.
Jadi ya menurut aku.
Mereka gak mungkin lah ngelakuin hal bodoh sama aku.
Yang penting kamu doain aku, semoga aku baik baik aja.
Iya, kamu tenang aja ya.
Kalau masalah itu aku pasti akan doain kamu.
Aku langsung jalan ke sana.
Kamu juga jangan lupa ya sholat maghrib.
Tapi Boy, kamu nemuin mereka di mana?
Palingan aku ke tempat.
Waktu kamu sama Bagas punya masalah.
Jadi di tempat parkiran mana gitu.
Nah, mungkin kalau aku ke sana.
Ada anak buahnya kan.
Pasti aku dianterin ke tempat cewek preman itu.
Atau enggak ke gurunya.
Lebih gampang kan aku ketemu sama mereka.
Enak banget ya dengar kata sayang dari kamu.
Ih, malah bercanda lagi nih anak.
Eh, aku gak bercanda kali, Rev.
Pokoknya kamu tenang aja.
Aku bakal baik-baik aja.
Soalnya aku masih pengen dengar kata sayang dari kamu.
Lindungilah dia ya Allah.
Ilmunya dia tinggi, Om.
Dia aja bisa ngalahin saya dalam waktu singkat.
Dan dia bersikeras banget pengen duel sama Boy.
Waktu itu Boy ngalahin kamu aja susah.
Hampir aja seri.
Makanya Om, Boy itu dalam masalah yang besar sekarang.
Kayaknya gue harus adakan duel.
Boy dengan orang itu.
Ini bakalan menjadi bisnis besar.
Menguntungkan buat gua dan untuk Dojo Macan Putih.
saya salah satu
saya harus nyantai
Bayar dulu dong parkirannya.
Ya bang, kan cuma bentar, Bang.
Mau bentar kek, mau lama kek.
Lu udah berhenti di wilayah gue.
Kok jadi nyolot gitu sih?
Udah mending kamu bayar aja uang parkirnya.
Tapi bentaran doang sih.
Kamu gak inget masalah Reva apa?
Masalah Reva, emang Reva kenapa?
Yaudah, nanti aku ceritain yang jelas.
Sekarang kamu bayar dulu aja uang parkirnya. Bayar, bayar.
Nah, gitu dong.
Terima kasih ya sudah nganterin saya pulang ke ruko saya teh bengkel.
Bukan ke rumah Bu Mina.
Kang Ewok, ini mah sebenarnya jujur ya.
Dari hati saya yang paling dalam.
Eh.
Tadinya teh niat saya teh sebenarnya nganterin Akang Ewok tuh ke rumah saya gitu ya.
Tapi kumaha ya, tidak ada siapa-siapa di rumah.
Neng Keti Ratu Endorse.
Jadi takutnya hilaf.
Kela, kela, maaf. Ini teh nyaan. Gundul eta mah gundul.
Mendingan cekeket pulang aja.
Kasian juga di rumah.
Teh atuh waktu itu.
Iya, kecelakaan.
Tidak boleh tepuk.
Iya, tidak boleh.
Sok atuh saya tidak tepuk.
saya tepuk diri sendiri saja
Oh, anak saya kecelakaan.
Tapi si Akang wok-wok sampai sekarang tidak nengok-ngok.
Padahal Neng Keti teh perlu pisan eta.
Bahu anu gagap gempita buat disandarkeun.
Biar saya bisa cerik gitu dengan penuh dramatis gitu.
Ya udah tuh kalau begitu mah.
Mendingan Ceu Keket sekarang pulang.
Kasian tuh anaknya.
Alah, mani blebeb pisan.
Dan Neng Keti mah mau di sini saja.
Habis di rumah juga kan ada pembantu.
Si Bella Bella juga ada yang jagain.
Si Gege nu ganteng.
Dia ngebet pisan sama anak saya.
Oh, anaknya baik, ganteng.
Aduh, imut pisan.
aduh benar benar deh

Kalau nanti tuanya pasti mirip Akang.
Sampai jumpa.